Masih berikan kesempatan kepada anak bangsa yang sudah dipilih dan diputuskan untuk memimpin negeri ini.
Uceng, jadi gimana sebaiknya menurut Anda sebagai orang netral di UGM gitu?
Sebaiknya posisi Pak Jokowi ini gimana?
Ya, saya kira seperti layaknya sebuah sistem presidensil.
Presiden begitu selesai menjabat biasanya harusnya memang pulang.
Ya, pulang ke kampung atau kemudian itu dilakukan hal yang sama.
Obama mengatakan hal yang sama, hampir semua presiden-presiden itu mengatakan hal yang sama.
Yang keliru adalah kalau dipaksakan untuk berada di situ.
Apalagi diimbuhi dengan upaya untuk membangun koalisi besar.
Semacam tokoh pemersatu untuk membangun koalisi besar.
Lalu dibangunlah narasi seakan akan persatuan itu penting.
Karena kemudian tidak bersatu dan lain sebagainya itu berbahaya.
Ini agak tricky ya menurut saya.
Karena selama ini yang memecah itu sebenarnya adalah para politisi sendiri.
Yang membangun narasi perbedaan, perpecahan kan para politisi sendiri.
Lalu atas nama itu mencoba didamaikan dengan cara sudah kita taruh simbol satu.
Lalu kemudian kita damai secara keseluruhan.
Jangan pernah dilupakan bahwa problem ini kan terjadi karena peran Pak Jokowi juga. Ya kan?
Paling tidak dalam konteks cawe cawe.
Itu yang saya ingin katakan bahwa kalau kita bicara ke depan.
Ada banyak yang harus kita perbaiki.
Termasuk misalnya undang undang soal lembaga kepresidenan.
Saya agak khawatir sebenarnya koalisi besar ini akan membutuhkan kementerian negara yang besar.
Undang-undang Kementerian Negara untuk menghilangkan.
Pasal yang membatasi 34 menteri itu.
Hampir semua presiden itu mencoba mengakali 34 menteri itu.
Termasuk Presiden SBY dengan melantik begitu banyak wakil menteri.
Di belakangan ketika kemudian melantik lebih banyak lagi daripada yang dilakukan oleh Pak SBY.
Nah, dugaan saya jangan-jangan ini yang akan disasar.
Padahal menurut saya kebutuhan kita bukan di situ.
Kebutuhan kita adalah lembaga kepresidennya.
Bagaimana presiden ke depan.
Harus ditata supaya dia tidak mudah untuk cawe cawe.
Dalam apa pun, dalam kepemiluan.
Makanya undang-undang kepresidenan itu, lembaga kepresidenan itu harusnya didorong.
Termasuk misalnya konsep lame duck.
Dalam kondisi tertentu saya kira presiden harus di dalam tanda kutip ya, dipincangkan.
Karena dia nggak boleh punya kekuatan yang sangat besar.
Dan kekuatan sangat besar itu dipakai untuk mengintervensi proses politik.
Baik kalau dia mengincumbency.
Bagaimana menempatkan presiden pasca habisnya masa jabatan dia.
Undang-undang lembaga kepresiden itulah menurut saya yang kebutuhan realnya.
Untuk mengatur dan memperbaiki salah satunya adalah posisi presiden.
Termasuk Presiden Jokowi pasca 2024.
Bang Viva Yoga. Jadi ada Uceng mengatakan kalau ini koalisi besar ditampung.
menurut si menteri undang undang kementerian rakyat kemudian diubah
Untuk mengadopsi banyaknya menteri akan masuk.
Kalau soal berapa jumlah menteri kan sudah ada undang-undangnya.
Tapi ada satu hal yang menurut saya penting soal wacana Barisan Nasional ini.
Mungkin dari teman-teman PSI niatnya bagus ya.
Niatnya bagus agar Pak Jokowi dalam proses transisi pemerintahan ini.
Harus berperan aktif dalam kemajuan bangsa dan negara.
Tidak hanya sekedar pulang ke Solo.
Tidak hanya sekedar itu, tetapi masih punya kekuatan jaringan.
Kekuatan stamina untuk lagi membantu kemajuan bangsa.
Mungkin idenya begitu, idenya begitu mungkin yang saya tangkap gitu.
Jadi jangan sampai ide itu kemudian dalam sistem presidensial.
Jadi sistem presidensial itu sudah menjadi bagian yang penting.
Dalam proses pelembagaan demokrasi.
Dan saya rasa, Mas Budiman, Pak Jokowi itu orang yang demokratis.
Buktinya 01 ada partai politik pemerintah yang mendukung.
Juga ada partai politik pemerintah yang mendukung.
Merdeka, masing-masing partai politik diberikan hak politiknya.
Untuk mencalonkan siapa calon presiden masing-masing.
Ada tiga pasang, tidak satu.
Beberapa hal tentang karakter assassination kepada Pak Presiden Jokowi.
Itu juga menjadi sesuatu yang menurut saya.
Dalam proses politik juga harus perlu dipertanyakan.
Presiden itu tidak akan seperti itulah.
Pak Presiden itu adalah seorang yang saya fahami.
Faham tentang filosofis Jawa.
Oleh karena itu, dalam setiap gerak dan pemikirannya.
Tentu akan dipengaruhi oleh pemikiran pemikiran yang bijak dan.
Jangan sampai kemudian di koalisi Indonesia Maju ini menjadi sumber konflik baru.
Menginginkan koalisi Indonesia Maju ini.
Tetap damai, aman, nyaman.
Dan kalau bisa menjadi sebuah koalisi.
Yang permanen, yang sinergis.
Yang masuk ke dalam relung relung pilkada.
Pak Jokowi itu kan pernah mengatakan setelah selesai ya.
Bahwa Anda Pak Jokowi setelah 20 Oktober akan betul pulang ke Solo.